Terus Pak Bos cemburu, lu lagi yang diomelin.
Gak demen juga gue kalau lu dibentak-bentak diomelin gitu.
Apa sih, gue gak paham deh.
Foto mantan apa sih?
Terus ntar Andin keinget inget lagi.
Aduh, enggak deh.
Gue cuma ngasih tau doang.
Biar lo nggak lupa.
Alhamdulillah kamu sudah selamat ya.
Kamu ada yang luka nggak?
kamu gak apa apa
Kamu udah gak apa-apa.
Belum, ini aku juga lagi nungguin kabar dari dia, Pa.
Pa, Elsa udah sama aku.
Semua baik baik aja.
Tolong kabarin mama juga ya, Pak.
Nino udah sama Elsa sekarang.
Aduh, syukurlah mama udah tenang sekarang.
Mau ada yang saya bicarakan sebentar sama papa dan mama.
Nanti sore ada wawancara di panti asuhan.
Di panti asuhan?
Jadi begini, Pak.
Saat ini tim pengawas dari panti asuhan itu sedang meninjau ulang hak asuh saya terhadap Rena.
Jadi mereka ingin mengadakan wawancara dengan keluarga inti saya dan Andin.
Jadi nanti dari hasil wawancara itu mereka akan memutuskan.
Apakah saya akan bisa mengambil alih lagi hak adopsi Rena atau tidak?
Untuk datang, wawancara, memberikan jawaban yang objektif dan baik.
Kami pasti datang.
Dan kami akan memberikan jawaban yang sebaik mungkin.
Pokoknya papa dan mama akan mengusahakan sebisa mungkin supaya hak asuh Reina kembali ke kalian.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Wawancaranya nanti diadakan jam 4 sore.
Di Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Panti Asuhan Mutiara Bunda.
pantai asuhan mutiara bunda
pantai asuhan mutiara bunda
Panti asuhan Mutiara Bunda.
pantai asuhan mutiara bunda
Bukannya itu nama panti tempat Elsa nyerahin bayinya Andin dulu.
Wajah Mama Sarah mendadak berubah gitu waktu gue sebut Panti Mutiara Bunda.
Jangan-jangan benar Mama Sarah memang punya andil dalam dibuangnya Rena ke panti.
Aku mau ke belakang dulu sebentar ya.
Nih gue udah siapin.
Vitaminnya juga udah.
Makannya juga harus habis ya.
Eh.
Keluar dulu ya.
Gara gara gue, lo sama Pak Bos jadi kehilangan Rena.
Ini kita juga lagi usaha kok untuk dapetin Rena balik lagi.
Tapi ini terakhir kalinya ya, Mir.
Lo tidak bertanggung jawab atas pekerjaan lo.
Gue ngerti, pokoknya nanti gue bakal kerja dengan benar.
Jangan lupa makan ya.
Kamu megang foto siapa?
Hah, masa sih? Coba.
gue mau pagi dulu
Kamu dapat foto itu dari mana?
Saya mau balikin ke Andin.
Jangan pernah sekali-sekali bahas foto itu di depan Andin ya.
Ini cowok siapa ya yang dipoto?
Pak Bos kenal?
Mantan pacarnya Andin.
Gue cuma mau ngasih tau lu doang.
Pak Bos kan baik banget tuh.
Perhatian banget sama lo.
Lu sakit aja sampai dirawat sama doi.
Jadi gue mau ngasih saran ke lo.
Jangan pernah nyimpen nyimpen foto mantan deh.
Gak usah diinget inget lagi.
Kalau bisa dibuang ke tong sampah.
Gue kan gak mau nanti kalau misalkan ketahuan sama pak bos.
Terus pak bos cemburu.
Lu lagi yang diomelin.
Gue kasihan ngeliatnya.
Gak demen juga gue kalau lu dibentak-bentak diomelin gitu.
Apa sih, gue gak paham deh.
Ngamuk sama gua.
Gue cuma ngasih tau lu doang.
Biar lo gak lupa gitu.
Di deket rumah gue tuh tetangga.
Masih nyimpen foto mantan.
Aku juga gak ngerti gitu.
Gue cuma mau kasih tau itu doang.
Selamat makan ya.
Apaan sih Mirna? Nggak ngerti deh aku.
Simpan foto mantan apa sih?
Makasih ya kamu udah nolongin aku.
Aku bener-bener takut tadi.
Kalau enggak, aku nggak tahu kayak gimana tadi.
Karena aku udah bilang.
Jangan ketemu sama laki-laki itu.
Dari semalam aku kepikiran terus soal kamu.
Makanya tadi pagi aku ngecek ke rumah papa.
Kamu malah datang ke sini.
Tapi ya sudahlah.
Yang terpenting sekarang kamu selamat, kamu gak kenapa-napa.
Ada baiknya juga kamu nelfon aku.
Kamu tahu kenapa?
Aku ngerasa kalau kamu masih membutuhkan aku.
Di saat kamu butuh pertolongan.
Aku masih dihargai sebagai suami.
Dan itu artinya pula.
Masih ada harapan buat kita.
Untuk memperbaiki hubungan kita.
Udah, gak usah nangis lagi.
Sekarang kamu tunggu di mobil.
Aku beliin air mineral buat kamu ya.
Biar kamu lebih tenang.
Tunggu di mobil tapi dikunci.
Hampir aja ngalamin kejadian yang sama.
Sih bikin Nino ngerasa bersalah sama gue. Buktinya,